Nana Karlina. Saya, Pak.
Nggak hadir. Ada yang tahu di mana dia? Saya tahu, Pak. Saya tahu. Paling sibuk pacaran. Pacaran? Kamu jangan main-main, Laura. Iya, bener tahu, Pak. Tadi tuh saya lihat sendiri, Pak. Kalau dia tuh lagi sama cowok, gandeng.
Pak. Gandengan tangan. Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang. Kalian ini anak sekolah kayak nggak pernah.
Sekolah ya. Sekarang masukin buku kalian semua.
Ulangan. Opi? Pi! Ya ampun, Opi, kamu tuh ngapain sih di atas itu?
Sangka, selain kamu berani bolos sekolah, kamu juga berani pacaran.
Kamu kan tahu peraturan sekolah ini, Opi.
Pak, saya nggak pacaran, Pak.
Setelah Bapak melihat dengan mata kepala Bapak sendiri.
Kamu masih berkilah bahwa ini salah paham.
Tapi apa yang Opi bilang itu semuanya benar, Pak.
Kalau kita tuh nggak pacaran.
Diam kamu, Tristan.
Seharusnya kamu itu sebagai kakak kelas.
Dan kamu sebagai ketua OSIS.
Kamu memberikan contoh yang bagus buat siswa yang lain.
Kamu masuk di sini itu karena beasiswa.
Dan beasiswa itu bisa dicabut sewaktu-waktu.
Bila kamu berbuat hal yang memalukan seperti ini.
Kenapa harus malu?
Ya, tapi kan seenggaknya orang-orang itu taunya kita tuh.
Pi.
Orang-orang itu kan punya hak untuk berasumsi.
Kenapa kita nggak pacaran beneran
Aku bukan salah satu cewek yang tergila-gila sama kamu di sekolah ini.
Lagi pula aku juga bercanda kok, Pi.
Kamu emang beda ya, Pi, sama cewek-cewek di sini.
Kamu cantik, keras kepala, lucu lagi.
Pipi kamu juga merah kayak tomat kena matahari kayak gini.
Ngapain sih ngeliatin kayak gitu?
Enggak kok, enggak. Enggak apa-apa.